Siapa sangka dari hobi bisa menjadi hoki.
Itulah yang tergambar dari kegiatan memotret.
Namun tidak banyak yang berhasil menjadi fotografer handal.
Apalagi travel photographer yang menuntut kemampuan, keberanian,
Dan manajerial yang baik saat rupiah menghampiri.
Fotografi sudah menjadi bisnis yang menggiurkan saat ini.
Kemampuan mengambil gambar yang indah dan menarik.
Dikomunikasikan dengan eksistensi di media sosial.
Telah memberikan omset puluhan juta rupiah bagi seorang fotoblogger.
Puluhan juta rupiah per bulan bukan secara instan dikantongi Bari Kusuma.
Sejak di bangku kuliah tahun 2000 lalu,
Bari serius dengan hobi yang ditanamkan sang ayah ini.
Yang merupakan fotografer pernikahan.
Awalnya, Bari menjadi fotografer komersial.
Seperti membuat foto untuk kalender.
Serta menjual foto ke majalah dan perusahaan.
Hingga tahun 2005, keuntungan dari menjual foto komersial.
Ia gunakan untuk traveling.
Dari sinilah ia akhirnya menjadi travel photographer.
Ceritain nih Mas, kalau fotoblogger itu kan juga butuh modal ya.
Nah, boleh diceritain nggak tahapan sampai mulai punya kamera, punya drone gitu?
Berapa biaya yang dikeluarkan sampai sejauh ini?
Pertama kali untuk kamera waktu itu sampai.
Saya kuliah aja sampai jual motor untuk beli kamera seperti.
Dan sama seperti bisnis pada umumnya.
Kita kalau ingin menekuni suatu profesi memang harus mengeluarkan modal dulu.
Misalkan saya aja mulai tahun 2000 dan baru menghasilkan aja tahun 2009.
Jadi ada 10 tahun menghasilkan baru bisa hidup dari travel photographer.
Dan biayanya ya sangat banyak sih, travelingnya terutama.
Tiketnya ke destinasi-destinasi terpencil aja udah lumayan banyak.
Terus juga kamera, kamera yang tidak murah juga.
Dan sekarang memakai drone akhirnya dan membuat video juga.
Dan tetapi semuanya itu bisa dijual.
Dan bisa ratusan juta dan mungkin kalau dihitung bisa.
Ya, lebih dari 500, 1 M segala macam mungkin bisa sih.
Menjamurnya media sosial juga ikut dimanfaatkan Bari sejak 4 tahun lalu.
Untuk memamerkan hasil karyanya.
Di sinilah fotonya semakin dikenal.
Berbagai merek dan perusahaan yang terkait dengan dunia fotografi dan wisata.
Kemudian melakukan soft selling melalui publikasi karya Barikusuma.
Boleh diceritain nggak kategorinya sumber pendapatan buat Mas Berry sendiri?
Ya, jadi yang menarik sekarang dengan sosial media yang ada di Indonesia.
Karena setahu saya untuk di Asia Pasifik ini Indonesia termasuk tiga besar pengguna sosial media.
Di Asia Pasifik, yang pertama Thailand, Filipina, dan Indonesia.
Karena banyaknya penduduk dan yang banyak yang memakai.
Itu banyak perusahaan yang mengendorse.
Jadi kalau endorse itu biasanya kita butuhnya apa, mereka berikan.
Dan kita bisa me-mention mereka, produk mereka di sosial media kita yang selama kita traveling.
Dan yang kedua adalah placement.
Jadi dia tidak mengendorse tetapi memberikan uang.
Kepada kita agar produknya di-mention.
Dan yang ketiga itu adalah kontrak eksklusif.
Nah, kontrak eksklusif ini biasanya kita dikasih barang, kita dikasih uang tunai.
Dan biasanya kita tidak boleh memakai produk saingan atau kompetitor seperti itu.
Bagaimana tipsnya memanage jenis-jenis endorsement placement tersebut?
Agar tidak saling bertabrakan gitu dan tidak menyinggung korporasi mungkin yang.
Ya, memang itu sampai sekarang jadi masalah sih.
Karena yang pertama adalah kalau kita spesialisasinya adalah travel photographer.
Videographer dan blogger, jangan menyimpang dari itu.
Maksudnya adalah ketika kita memotret, pasti butuh kamera kan.
Itu masih ada koneksinya kan. Nah,
Tetapi produk yang lain yang tidak ada koneksi, misalkan sabun atau apa yang tidak berhubungan.
Itu jangan diterima gitu kan, karena akan maksa juga.
Dan dari situlah kita bisa memilih dan bisa memanage.
Dan sekarang pun dengan adanya perkembangan teknologi, smartphone kita bisa pakai invoice.
Bisa bikin voice, ada server, kita bisa mengirimkan high res dari mana pun kita berada dengan cepat ke klien. Nah,
Memanfaatkan teknologi ini sangat penting buat travel photographer memanage.
Selama 16 tahun berkarya, Bari sudah mengeksplorasi 34 provinsi di Indonesia.
Negara-negara ASEAN, Jepang, Korea, dan Australia juga sudah dilaluinya.
Jika dihitung, Barikusuma bisa meraup omset rata-rata 30 juta rupiah per bulan.
Dari hasil memotret di luar biaya akomodasi dan transportasi.
Ke depannya, pria 34 tahun ini akan lebih giat membuat dokumentasi.
Dalam bentuk video mengikuti selera pasar.
Target untuk ke depannya, karena saya kebetulan adalah kontributor Getty Images.
Dan menjual foto di sana, memang untuk foto-foto Indonesia masih sangat banyak.
Jadi bisa dibilang ada 100.000 foto Indonesia yang dijual di sana, yang disewakan di Getty.
Tetapi video itu masih 10.000, jadi sepersepuluhnya.
Nah, target saya adalah saya mau tetap keliling Indonesia, keliling dunia juga.
Dan saya membuat konten video.
Dan belum banyak orang yang membuat video.
Saya akan melakukan video, mengambil aerial video footage.
Dan akhirnya juga.
Akhirnya nanti bisa menjual foto dan juga menjual video.
Jadi resolusinya ke depan adalah masa depan travel photography adalah video.
Meski profesi travel photographer sudah banyak ditemui,
Kunci menghadapi persaingan ada di kekuatan konten.
Foto yang bagus harus disertai dengan cerita di dalamnya.
Pergeseran era dari foto ke video juga harus diadaptasi Bari.
Agar netizen maupun klien tidak bosan dengan lini masa media sosial miliknya.
Desyari Tonang, Jakarta.